Masa perempuan itu bisa datang ke sini kalau nggak ada yang ngasih tahu alamatnya?
Pasti ini Akang Abah yang ngasih tahu alamatnya ke sini.
Teh, ini teh berani sumpah saya mah teh ya.
Cuman jangan sumpah yang macam-macam sih.
Tapi benar Teteh harus percaya sama saya ya.
Leres pisan, Teteh.
Benar si Abah.
Si Teh Eti teh datang ke sini tidak diundang.
Pulang juga tidak diantar.
Kita kayaknya lewat pintu belakang aja.
Bukan pintu belakang, maksudnya pintu samping.
Karena kalau lewat situ pasti kita ketemu sama Tante Marisa.
Aku males ketemu sama dia, nanti yang ada kita ribut.
Dia itu kan gak tahu malu.
Mau aja dia ribut di depan umum.
Kalau kita sih udah malu, Mas.
Mana waitersnya?
Kita bayar di situ.
Gak cocok nih.
Gak ada tuh cowok setengah baya duduk sendirian.
Ini masih muda.
Mas, mobil aku di sana.
Pak, Bapak duduk di sebelah mana ya?
Saya udah sampai nih, Pak.
Tapi saya gak ngeliat nih ada cowok setengah baya duduk sendiri.
Ya, saya ada meeting sama klien.
Jadi saya harus segera kembali ke kantor.
Nggak libur, Pak.
Bukannya ini hari Sabtu.
Iya ya, kliennya kebetulan memaksa saya untuk ketemu hari ini.
Karena memang pertemuannya sangat penting.
Ya namanya juga klien yang maksa ya susah ya nolaknya, Pak, ya.
Ya udah gak apa-apa.
Saya juga harus balik ke kantor karena persiapan untuk syuting besok, Pak.
Ya udah, nanti rekaman antara Reva dengan Boy akan saya kirim melalui WA.
Ya. Terima kasih banyak.

Sebenarnya tuh tadi mama janjian sama
Ketemu Boy. Soalnya mendadak papinya Reva itu ada meeting, katanya kliennya.
Maksa, jadi nggak jadi ketemu. Tapi papinya Reva kirimin mama video. Kamu harus lihat deh videonya.
Di video itu kamu bilang kamu tuh gak mencintai Reva. Itu apa bener sih, Boy? Kamu gak cinta sama Reva, Boy? Oh, video itu mah. Ya.
Kalau itu mah Boy sama Reva yang bikin, mah. Itu semua cuma reka.

Biar dia gak ngancem ngancem lagi dan dia gak bakalan nyakitin Kinar lagi.
Ya alhamdulillah deh kalau gitu.
Tapi Tristan itu emang anaknya bandel banget sih.
Sebel mama sama dia.
Video ini juga menurut mama bahaya loh.
Mama takut kalau papinya si Reva itu ilfil sama kamu, Boy.
Terus gimana dong kita?
Ah, udah lama.
Kamu yakin nih gak apa-apa?
Ya udah kalau gitu Mama balik kantor lagi deh.
Ini kan Sabtu, Ma.
Kan kamu tahu kan besok mama ada persiapan syuting.
Jadi mama harus kerja.
Untung videonya rekayasa.
Mudah-mudahan papinya Reva enggak ilfil.
Oh, bentar ya.
Ini si Boy katanya mau ngajak ketemuan dulu.
Katanya ada yang mau diomongin kali.
Ya udah ketemuan lah.
Ya udah, kita ketemuan di perempatannya sana aja tuh yang ujung itu tuh.
Ya setelah belokan kedua.
Kan di situ ada taman kecil, bisa ketemuan di situ kan?
Oke Boy, yang di taman kecil dekat perempatan jalan ya.
Kayaknya aku yakin deh, Boy.
Ini pasti kerjaannya Adriana.
Tapi Adriana dapat dari mana ya videonya?
Gue udah gak ngerti lagi.
Pokoknya apa pun yang lagi dikerjain Adriana sekarang.
Gue yakin pasti ini bakal bikin papinya Reva nyuruh Reva buat ngejauhin Boy lagi.
Mendingan lo buru-buru cepet-cepet jelasin ke papi lo deh, Rev.
Daripada nanti kenapa-napa lagi.
Apa gue telepon langsung aja ya?
Kalau bisa lo temuin aja langsung mereka berdua.
Kalau ditelepon nanti si Adriana itu bisa ngeles.
Ataupun kalau enggak, dia bisa gak mau ngedengerin ceritanya.
Bener juga sih kata.
Re, gimana kalau misalnya sekarang lo gue anterin ke kantor papi lo?
Tapi nanti habis dari sana gue sama Meli langsung cabut ke warung Babeh.
Hmm, boleh sih kayak gitu.
Yaudah yuk, yuk, yuk.
Sorry ya, tapi gue gak bisa ikut nih.
Soalnya gue harus langsung ke tempatnya Pak Amir.
jalan ya boy
Masa perempuan itu bisa datang ke sini kalau nggak ada yang ngasih tahu alamatnya?
Pasti ini Akang Abah yang ngasih tahu alamatnya ke sini.
Ini teh berani sumpah saya mah teh ya.
Cuman jangan sumpah yang macam-macam sih.
Tapi benar Teteh harus percaya sama saya ya.
Leres pisan, Teteh.
Benar si Abah.
Si Teh Eti teh datang ke sini tidak diundang.
Pulang juga tidak diantar.
Emangnya jalangkung?
Emang jalangkung, Teteh.
Lagian juga tadi si Abah teh bingung.
Ya, kenapa itu ucing ada di sini?
Tahu alamatnya si Abah.
Bener tuh, Bah?
Hei bro, kenapa jadi bawa-bawa kucing kamu teh?
Kucing teh bahasa Inggrisnya cat ya.
Sarding teh bener, Teteh.
Tadi teh kita teh membuat drama.
Supaya si Teh Eti teh tidak betah di sini.
Sampai-sampai saya teh pura-pura miss call ke si Abah.
Nah, tapi kekeh si Teh Eti teh pengen di sini terus.
Bingung dah abi mah nya.
Ya, Teteh sekarang harus percaya banget.
Kalau saya mah tetap we da.
Ah, tidak bisa dirubah. Alah.
Alhamdulillah, Teh Manis sudah bisa senyum lagi.
Ya, ulah cemberut atuh.
Jangan cemburu juga, percayalah sama cinta saya, cintaku.
sampai jumpa lagi